Wakil Presiden Republik Indonesia Jusuf Kalla tak menampik dirinya mendukung calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Yang berasal dari Himpunan Mahasiswa Islam atau HMI pada Pilkada DKI 2017.
Sebelumnya dalam pidato pada peringatan ulang tahun HMI ke-50 September lalu,
Yusuf Kala mengajak warga memilih kader HMI dalam Pilkada 2017.
Seperti diketahui, Anies Baswedan dan Silviana Murni merupakan mantan aktivis HMI.
Namun Yusuf Kala tidak menampik bahwa tiga calon pasangan gubernur dan wakil gubernur pada Pilkada DKI Jakarta 2017.
Memiliki peta kekuatan yang seimbang, masyarakat bebas menentukan pilihannya.
JK juga mengajak masyarakat untuk menjaga keamanan dalam pelaksanaan Pilgub DKI 2017.
Pastilah saya ingin mengatakan pilihlah itu kan pertemuan internal.
Harapannya tentu kita harapkan yang berlangsung aman pertama.
Tidak terjadi meninggalkan konflik, menimbulkan sisa konflik.
Agama atau konflik SARA lainnya.
Tidak menyisahkan itu.
Kedua, yang terpilih orang yang paling baik untuk membangun Jakarta.